Ini Debbie bawa takjil buat buka.
Masih ada, Pak.
Nanti saya kembaliin.
Kapan kamu balikin?
Balikin sekarang dong. Kang Dadang pukul lagi, Kang. Kapan? Pukul terus.
Sabar.
Jangan ada yang anarkis.
Biar masalah ini polisi yang menyelesaikan.
Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi.
Cobalah beberapa saat lagi.
Kami minta maaf, Komandan.
Sudah ninggalin komandan dalam tugas.
Terima kasih, Komandan.
Satu untuk semua.
Semua untuk satu.
Kebenaran membutuhkan kepercayaan.
Siap 01 Komandan.
Terima kasih ya, Meng ya.
Kamu emang kamtib luar biasa nih.
Itu sudah jadi kewajiban saya sebagai kamtib, Pak RT Dadang.
Omongan kita tadi siang.
Jangan dimasukin hati.
Anggap aja itu motivasi buat kerja kamu.
Siap, Pak RT Dadang.
Terima kasih, Min.
Justru saya yang harus berterima kasih, Pak RT Dadang.
Ucapan Pak RT Dadang itu.
Membuat saya termotivasi.
Dan saya bisa membuktikan.
Bahwa Pak RT Dadang memang orang yang tidak pernah menepati janji.
Usir dia dari kampung ini.
Usir dia dari kampung ini, usir dia dari kampung ini. Ih,
Untung ada Pak Kamtip.
Kalau tidak ada Pak Kamtip bagaimana itu ceritanya si Dadang?
Kum, jujurnya kum nya.
Tadinya saya udah yakin bener Dadang bakal cerai, Kum.
Untung ada si Aming.
Allah tuh masih sayang sama si Dadang.
Kang Dadang cerai.
Enggak, Doi, udah.
Udah cerai? Udah gak usah dibahas lagi maksudnya, Doi.
Kalau si Dadang beneran cerai sama Iko.
Udah beres, Dang.
Alhamdulillah udah, Mak.
Pelakunya udah ditangkap.
Setelah itu uangnya akan dikembalikan.
Syukur semua udah kelar ya, Dang ya.
Mak pulang dulu ya.
Kasih ya, Mak.
Pah, ini Debbie bawa takjil buat buka.
Papa.

Besok jangan lupa ke taman bacaan ya.
Lihat Debbie lomba kultum.
Udah pasti Debbie, besok pasti papa nonton.
Iya, harusnya tadi kita beli lagi baju-baju yang mahal.
Buat kamu besok perlombaan kultum biar kamu juara.
Baju Debbie kan masih banyak, Pa.
Masih pada bagus-bagus semua.
Lagian kan yang dinilai tema dan penyampaian materinya.
Pa, bukan bajunya.